Jangan lamban kamu.
Apa kau sudah bosan hidup, Seno?
Hidup dan matiku.
Di tangan Allah.
Tidak ada yang aku takuti di dunia ini.
Aku akan mencabut nyawa.
Sangat menyedihkan sekali.
Seorang murid menyaksikan gurunya mati di tanganku.
Kau benar-benar keterlaluan.
Sekarang aku sedang berbaik hati.
Aku akan mengizinkan kamu menyusul gurumu.
Aku menemukan kelapa hijau.
Aku harus.
Mengetahui siapa.

Bagaimana saya akan memberi imbalan jika kerja kamu tidak benar?
Iya, ampun, Pak.
Sampurasun, Kisanak.
Aku ingin meminta.
Kelapa yang ada di sana.
Kau kira kelapa di sini?
Ini untuk obat Kisanak.
Kau telah memberikan pelajaran berharga untukku.
Agar membuatku menjadi orang yang lebih mawas diri.
Tidak kusangka.
Dia masih bisa menghindar.
Kalian meremehkan. Akan kutunjukkan kesaktianku.
Astagfirullahaladzim. Dia ingin berubah lagi.
Ini tidak bisa kubiarkan.
Nimas, kita harus padamkan.

Jangan lamban kamu.
Paman, aku lelah sekali, Paman.
Baru begitu saja kau sudah kelelahan.
Bagaimana kau mau menjadi muridku?
aku yang lelah
Tapi Paman.
Aku juga tahu.
Kalau.
tidak tahu pak paman
balik ke tempat ini
itu apa pak paman
comparisons ceritanya pak paman
Sekarang kau cari tahu.
Aku tidak mau, Paman.
Aku mendengar suara.
Rukmi dalam bahaya.
Sepertinya sedang ada orang bertarung.
Astagfirullahaladzim, Nyi Iroh. Nyi Iroh tidak apa-apa.
Tenang we Nimas, Nyai mah teu nanaon.
Apakah kalian sudah selesai berbicara?